Kumpulan asap tebal terjadi akibat kapal SB Tekong Hiu milik Badan Perbatasan Pemkab Karimun terbakar setelah mengisi bahan bakar di perairan Tanjung Balai Karimun Kamis siang.
Posisi kapal yang berada sekitar 800 meter dari dermaga mengundang sejumlah warga untuk menyaksikan peristiwa tersebut.
Sebelum terbakar, diketahui kapal berangkat dari Pelantar Nusantara menuju Pelantar Pintu Air Kolong untuk mengisi BBM.
Meski kapten dan ABK kapal berusaha menyelamatkan diri dengan melompat ke laut, namun mereka terkena api sehingga mengalami luka bakar yang serius.
Tiga korban kebakaran tersebut yakni kapten kapal dan dua anak buah kapal.
Ketiganya diselamatkan kapal nelayan yang melintas di perairan tersebut setelah melihat mereka mengapung di laut meminta bantuan.
Korban udah sempat menyelamatkan diri, melompat ke laut.
Misalnya kapal Tokong Hiu tersebut pada pukul 11.30. Pada pukul 11.30 mengisi bahan bakar minyak di Teluk Air.
Ada percikan api yang menyambar tangki berasal dari knalpot kapal.
Dan untuk saat ini korban 3 orang.
Saudara Nasrun, Saudara Syafi'i, dan Saudara Hamdani.
Untuk saudara Nasrun dan saudara Hamdani, kondisi mengalami luka bakar dan luka robek.
Kemudian untuk saudara, ulangi, untuk saudara Syafi'i dan Nasrun mengalami luka robek dan luka bakar.
Dan masih dalam proses perawatan di instalasi gawat darurat rumah sakit.
Hingga Kamis sore, ketiga korban kebakaran kapal tersebut masih dirawat di ruang instalasi gawat darurat Rumah Sakit Daerah Kabupaten Karimun Muhammad Sani.
Arpandi, Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau.